Kami mulai informasi pertama dari Lampung Selatan.
Ribuan warga rela berdesakan demi mendapatkan sembako gratis.
Akibatnya puluhan ibu-ibu dan anggota Satuan Polisi Pamong Praja pingsan.
Belasan anak terpisah dari orang tua.
Dan kondisi ini membuat petugas keamanan pun kewalahan menanganinya.
Ribuan warga Kabupaten Lampung Selatan berkumpul di halaman Masjid Agung Kubah Intan, Kota Kalianda.
Untuk mendapatkan sembako gratis.
Sembako gratis ini dibagikan oleh pemerintah Kabupaten Lampung Selatan.
Pembagian awalnya berlangsung tertib, namun kemudian berubah menjadi ricuh.
Karena warga nekat menerobos barisan Satpol PP.
Kericuhan ini membuat 19 warga dan satu anggota Satpol PP pingsan.
Tak hanya itu, belasan anak-anak pun terpisah dari orang tua.
Sedangkan polisi yang berusaha menertibkan antrean sama sekali tak digubris warga.
Mereka terus mendesak maju.
Demi mendapatkan sembako gratis.
Sedikitnya 5.000 paket sembako dibagikan oleh pemerintah daerah Kabupaten Lampung Selatan.
Dalam pembagian kali ini.
Ridwan, Lampung Selatan.